Calon Presiden Sandiaga Uno menanggapi isu yang menyebut ia akan kembali menjabat sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Jika tidak terpilih sebagai wakil presiden.
Menurutnya, nama Wakil Gubernur DKI telah ditentukan dan sedang diproses oleh DPRD.
Serta sepenuhnya menjadi hak Partai Keadilan Sejahtera.
Wakil Gubernur DKI sudah ditentukan dan diserahkan kepada Partai Keadilan Sejahtera.
End of question. There is no more discussion. Bahwa Partai Keadilan Sejahtera sudah mengajukan dua nama.
Dan dua nama tersebut yang ada di DPRD.
Pak Anies sudah meminta agar segera dilanjutkan prosesnya.
Mari teman-teman DPRD lakukanlah prosesnya, pilih segera agar.
Tentunya kinerja Pemprov DKI akan menjadi lebih baik, tugas Pak Anies bisa dibantu.
Dengan wagubnya.
Dan saya sampaikan, mari para politisi jangan kedepankan kepentingan pribadi.
Kepentingan rakyat Jakarta diutamakan.